Bakal Cagup Cawagup Jawa Tengah Ganjar Pranowo Taj Yasin berangkat dari kantor DPD PDI Perjuangan Jawa Tengah.
Jalan Brigjen Katamso Semarang ke kantor KPU Jawa Tengah.
Di Jalan Veteran sekitar pukul 14 Selasa siang mereka mendaftarkan diri sebagai peserta Pilkada Jawa Tengah.
Keberangkatan pasangan bakal calon gubernur dan wakil gubernur Jawa Tengah, Ganjar dan Taj Yasin.
Mereka mengendarai bendi dikawal ratusan orang dari partai pendukung dan para relawan.
Sesampai di Jalan Pahlawan, depan kantor Gubernur Jawa Tengah, Ganjar Yasin turun dari bendi.
Dan melanjutkan perjalanan ke kantor KPU Jawa Tengah dengan berjalan kaki.
Ganjar Yasin yang diusung PDI Perjuangan mendapat dukungan resmi dari Partai Demokrat dan P3.